Dan selanjutnya kita akan beralih untuk mengetahui bagaimana kondisi di jalur Gaza.
Sampai saat ini situasi di jalur Gaza masih mencekam di tengah perang antara Israel dengan Hamas.
Kondisi kemanusiaan tentunya semakin memprihatinkan menyusul militer Israel yang mengintensifkan serangan di Gaza.
Lantas bagaimana nasib terkini para relawan Indonesia di Gaza?
Kami akan berbincang langsung dengan Ketua Presidium Mersi Sarbini Abdul Murad.
Selamat siang, Pak Sarbini.
Selamat siang, Mbak Caca.
Pak Sarbini, setelah kemarin pada hari Minggu, tiga relawan Mercy Star serta staf ini memberikan kabarnya bahwa mereka sudah selamat dalam kondisi yang juga sehat.
Dan hingga saat ini komunikasinya bagaimana Pak dengan para staf dan relawan?
Kita mencoba untuk berkomunikasi sama teman-teman yang ada di Gaza, dan memang kita hari ini ada rencana untuk Zoom, terutama dengan manajemen rumah sakit, karena pimpinan rumah sakit ingin berbicara dengan kami dari Jakarta.
Sulit ya, itu teman-teman tadi sudah berusaha untuk berkomunikasi dengan kita itu video, kemudian berita-berita itu nggak bisa sama sekali.
Internet belum bisa bekerja dengan maksimal di sana.
Tapi mereka hanya mengirimkan pesan suara.
Ya, artinya kami ada kebahagiaan mengetahui bahwa tiga relawan kami ini masih dalam keadaan sehat, masih semangat, masih berada di tempat yang aman tanah bertik di Rumah Sakit Indonesia.
Komunikasi terakhir itu kapan Pak, selain kemarin pada hari Minggu?
Apakah hari ini sudah berhasil melakukan komunikasi via SMS atau pesan suara yang tadi Bapak sebutkan?
Kira-kira 2 jam yang lalu, Mbak Caca.
2 jam lalu itu teman-teman memberikan pesan suara kepada kami untuk memberitahukan bahwa situasi di rumah sakit hari ini.
Sampaikan itu dan juga memang juga menyampaikan rencana kita ingin komunikasi dengan manajemen rumah sakit.
Situasinya seperti apa, Pak?
Berdasarkan pesan 2 jam yang lalu.
Yang dikirimkan itu?
Pesan dari teman-teman mengatakan bahwa masih seperti yang kemarin-kemarin, kondisi masih memburuk.
Kemudian rumah sakit overload.
Bukan hanya dari korban-korban Israel, tapi juga masyarakat di utara yang mereka juga mencari perlindungan di rumah sakit.
Itu sekitar lebih kurang ada 2.000 orang masyarakat Gaza Utara yang berlindung di rumah sakit.
Jadi benar-benar crowded rumah sakit ini.
Rumah sakit overload.
Kredit dengan kondisi yang kalau kita lihat di Instagramnya Mercy, kondisi dalamnya rusak, listrik masih padam, seperti itu ya Pak?
Benar, benar, mesti belum bisa bekerja.
Sehingga bagaimana operasionalnya, Pak, di sana dengan kondisi seperti itu? Dan.
Informasi yang kami terima itu yang rusak itu beberapa plafon itu ada ambruk.
Tapi tidak di tempat-tempat yang urgen.
Tidak di misalnya gawat darurat.
Jadi masih bisa melayani korban-korban yang akibat Israel ini.
Jadi pelayanan rumah sakit masih bisa berjalan namun sangat terbatas. Benar. Benar.
benar sekali ya
Karena dengan listrik sangat terbatas, maka teman-teman mencoba untuk menghemat listrik.
Sehingga pada momen-momen atau peristiwa-peristiwa tertentu yang mereka hidupkan listrik.
Karena ini harus ada penghematan yang luar biasa.
Di samping juga kita telah mempersiapkan solar panel surya.
Itu pun akan digunakan pada malam hari.
Ya, mudah-mudahan ini adalah cara teman-teman nakes yang ada di rumah sakit untuk mensiasati kondisi yang memburuk pada hari ini.
Selain dari panel surya, sumber listrik didapatkan dari mana, Pak?
Hanya dari solar dan panel surya.
Iya, kita sudah pusat solar sebenarnya.
Beberapa minggu yang lalu saya pesan solar.
Kita sudah memboking lah istilahnya.
Tapi untuk masuk, untuk dibawa ke rumah sakit itu sangat beresiko.
Jadi itu paksalah kita menggunakan solar apa adanya.
Dari informasi terakhir, pasokan solar yang masih tersisa di sana bisa digunakan hingga berapa lama, Pak?
Tidak lama Mbak, mungkin.
Mungkin dalam beberapa hari ini udah habis mungkin ya.
Kalau tidak ada pasokan mungkin sudah habis.
Jadi ini teman-teman memaksimalkan nih bagaimana jalan keluarnya sehingga ini harus didapatkan.
Walaupun ada jumlah sedikit, tapi ini bisa berlangsung terus gitu.
Walaupun nggak mendapatkan yang banyak, sedikit pun tidak ada masalah.
Tapi ini bisa menggerakkan energi listrik sehingga ini bisa membantu korban-korban yang saat ini sangat, sangat mendesak untuk segera dilakukan pertolongan.
Jadi pasokan solar ini hanya untuk beberapa hari ke depan.
Kalau tidak masuk pasokan solar yang sudah dipesan, ini hanya bergantung dengan panel surya seperti itu ya Pak.
Kemudian saya mau bertanya mengenai pasokan makanan dan obat-obatan karena tadi Pak Sarbini mengatakan lebih dari 2.000 pengungsi itu di luar dari pasien yang ada di sana.
Bagaimana dengan distribusi dan pasokan makanan serta obat-obatan, Pak, untuk melayani sebegitu banyak orang di sana?
Memang kalau untuk
Masyarakat, mereka itu mereka punya saudara, masih punya saudara, mereka masih punya jaringan untuk mendapatkan makanan.
Tapi kita lebih fokus pada nakes, Mbak.
Jadi kita kemarin itu membeli makanan, kemudian selimut untuk musim dingin, kemudian mesin cuci untuk mereka cuci baju karena mereka nggak pulang-pulang 24 jam di situ.
Kemudian obat-obatan dalam jumlah yang kecil.
Karena stok ini kan tidak banyak di Gaza nih, Mbak. Jadi kita menggunakan apa yang ada dulu, apa yang ada stok di Gaza, ini yang coba kita maksimalkan.
Karena untuk partai besar ini harus.
Datang dari luar.
Jadi alhamdulillahnya kita bisa menyediakan makanan untuk nakes, kemudian kita juga bisa menyediakan baju hangat karena mereka persiapan musim dingin.
Kemudian juga kita bisa membeli beberapa mesin pencuci baju karena mereka juga harus ganti baju karena berhari-hari mereka nggak pulang.
Proses distribusinya seperti apa, Pak?
Karena tempatnya nggak terlalu luas ya kita beli, kemudian kita bagi-bagilah ke nakes.
Dan apa ya, masyarakat ya mereka juga memahami ya di situasi sekarang, kondisi hari ini.
Mereka tidak juga memaksakan untuk mereka mendapatkan bantuan itu.
Karena mereka itu dari Gaza Utara ya.
Artinya mereka juga punya saudara yang bisa membantu mereka juga.
Itu pun dalam kondisi yang terbatas.
Jadi pasokan makanan, obat-obatan serta kebutuhan lain ini dibeli oleh Mercy langsung di sana ya, Pak? Bukan
Diantarkan dari luar wilayah?
Kan masih ditutup, ditutup Mbak.
Jadi kita beli ngutang, kita ngutang Mbak, belinya Mbak.
Karena uang kan belum bisa masuk nih.
Dan alhamdulillahnya itu para distributor itu mempercayakan kita.
Kalau mereka minta berapapun mereka akan kasih.
Jadi kondisinya adalah Mercy ini menghubungi distributor di sana tanpa pembayaran terlebih dahulu.
Sehingga pasokan makanan dan obat-obatan.
Serta kebutuhan lain ini dapat terpenuhi.
Seperti itu, Pak.
Benar-benar Mbak Caca.
Kemudian kondisi relawan dan juga para nakes ini seperti apa, Pak, di sana?
Tadi Bapak menyebutkan bahwa mereka tidak pulang 24 jam.
Bahkan tidak tidur mungkin 24 jam, Pak.
Sulit saya katakan dengan kata-kata, Mbak Caci.
Kita bisa bayangkanlah bagaimana 3 minggu mereka.
Begitu berat mereka.
Tapi yang kita kagum pada mereka adalah dedikasi mereka.
Loyalitas mereka kepada manusia.
Ini patut kita apresiasi.
Baik pada nakes maupun pada relawan kita yang ada di rumah sakit.
Pak, terakhir Pak.
Pesan untuk masyarakat Indonesia terkait dengan perang ini, Pak?
Ya, pesan kami kepada masyarakat.
Bahwa kita jangan pernah lupa untuk membantu saudara-saudara kita di Gaza, Palestina.
Apakah itu merupakan dana atau apa pun yang.
Bisa kita bantu.
Termasuk kita berdoakan mereka sehingga konflik ini cepat selesai.
Dan mereka bisa kembali ke situasi normal seperti kita alami.
Baik, terima kasih Bapak Sarbini Abdul Murad.
Ada yang mau disampaikan? Kami juga minta maaf.
Dan kami juga minta doa kepada masyarakat Indonesia untuk khususnya untuk tiga relawan kami.
Dan dua warga negara Indonesia agar selamat dan bisa bekerja dengan baik di sana.
Doa dan juga bantuan akan terus diberikan oleh masyarakat Indonesia.
Terima kasih Ketua Presidium Mercy Sarbini Abdul Murad telah bergabung bersama kami siang hari ini di CNN Indonesia News Hour.